Lelah dan lapar sepulang kerja tidak salah untuk makan sejenak atau nongkrong sebelum pulang kantor.
Berangkat dari pusat perkantoran di stasiun MRT Sudirman, ada satu gerai dimsum yang berlokasi strategis di antara terowongan MRT Sudirman dan Terminal KRL Sudirman Express.
Terdapat macam-macam jenis dimsum seperti siomay, hakau, dan ceker ayam.
Gurih banget dan banyak banget dagingnya di dalam.
Dalam satu porsi dimsum terdapat 4 buah dimsum yang dipatok harga Rp13.000.
Dimsum hangat diguyur dengan saus sambal dan campuran kecap cuka benar-benar menjadi santapan pas untuk mengganjal perut selama perjalanan pulang.
Gerai ini ramai dikunjungi di pagi hari sebelum para karyawan berangkat kerja dan di sore hari saat pulang kerja.
Turun di stasiun MRT Haji Nawi. Berjalan sekitar 2 menit ada satu warung yang ramai dikunjungi orang pulang kantor.
Buka dari jam 6 sore hingga 12 malam sebelum buka sudah banyak yang menunggu untuk makan di sini.

Nasi pecel pincuk menu andalan warung ini.
Para pengunjung juga bisa memilih aneka sate jeroan dan gorengan sebagai teman untuk menyantap nasi pecel yang memiliki bumbu yang padat kacang.
Satu porsi nasi pecel pincuk dipatok harga Rp18.000 dengan aneka sate Rp6.000 per tusuknya.
Diah Ayu Lestari, Indra Setiawan, Jakarta.